Sementara itu pasca prosesi BLKTP, Kaesang Pangarep dan Erina Gudono menjalani serangkaian prosesi siraman.
Satu hari sebelum ijab kabul pada 9 Desember.
Siraman dilakukan di rumah masing-masing.
Di tempat keluarga mempelai perempuan, Erina menjalani prosesi siraman tepat satu hari sebelum akad nikah.
Prosesi siraman atau menyiram tubuh dengan air khusus dalam adat Jawa merupakan simbol pembersihan diri untuk calon pasangan.
Dalam adat Jawa, prosesi siraman dipercaya dapat menghilangkan hal buruk sebelum calon pasangan masuk ke dalam bahtera rumah tangga.
Air untuk siraman diambil dari 7 mata air yang berbeda.
Tujuh atau pitu dalam bahasa Jawa bermakna saling tolong-menolong.
Air siraman ini nantinya dicampur dengan bunga setaman yakni mawar, melati, dan kenanga.
Erina Gudono juga melangsungkan upacara sungkeman kepada orang tuanya untuk memohon doa restu.
Erina juga menjalani prosesi langkahan kepada kedua kakaknya.
Langkahan juga sebagai permohonan izin Erina sebagai adik kepada kakaknya untuk menikah lebih dulu. Dalam budaya.